Serbu diskon hanya di Motion Pay. Siapa yang tidak setuju dan siapa yang

Dia tidak mengetahui nasib ibu.
Bunda. Bunda, Ibunda tersenyum. Bunda melihatku. Permisi Kisanak. Aku datang ke sini untuk menemui Gusti Prabu Karangkendang.
Bolehkah aku minta izin?
Dan berasal dari mana?
Dan untuk apa Kisanak menemui Gusti Prabu?
Aku Raja Sunu dari Pajajaran.
Aku datang ke sini.
Untuk meminta minyak tuntung putih.
Aku kabulkan permintaanmu, Siliwangi.
Bertemu lagi kita, Siliwangi.
aku mengerti perasaan ibunya
Aku mengerti perasaan ibunda.
Apa yang sebenarnya terjadi pada rakamu?
Aku pun tidak tahu, Ibunda.
Aku tidak mengerti.
Dia bukan rakamu.
Aku pun merasakan hal itu.
Tempo hari, Puan.
Raka Walangsungsang memanggilku dengan sebutan Nimas.
Itu sangat aneh, Ibunda.
Dia pun memanggilku dengan sebutan ibu.
Sangat aneh dan tidak biasanya.
Rai Kian Santang berada di sini.
Aku sangat yakin ini semua tidak akan terjadi.